Pilkada ibu kota membuat masyarakat terbelah, bukan hanya dalam pandangan politik,
Tetapi juga merembet ke perbedaan etnik dan juga agama.
Dan Ananda Sukarlan adalah pianis yang menyuarakan aspirasi lewat harmoni nada.
Untuk menyatukan perbedaan itu.
Semua, kalau kita bisa bilang semua manusia itu sama.
Kita semua seragam dan seragam kita adalah keberagaman.
Sama seperti tuts piano, di mana ada hitam dan putih.
Dan semuanya itu bisa jadi satu untuk bikin musik yang lebih indah.
Saya Ananda Sukarlan, komponis, pianis.
Saya sih gerah banget, saya sih gerah banget dan terus terang capek juga ya.
Lihat tiap hari di timeline, di Twitter, ya di semua social media, semua orang tuh saling menghujat.
Saya bukan orang yang
Konfrontasi soal agama, soal perbedaan segala macam.
Tapi emang di sini saya lihat sangat kritis ya keadaannya.
Dan itu tentu aja sebagai seorang musikus, sebagai seorang seniman.
Itu pasti memacu atau memicu ya satu musik yang ada di diri saya sih. Musik.
Sastra itu musik yang ditulis kan sebenarnya. Itu musik yang sangat universal ya.
Dan itu selalu berhubungan dengan bukan hanya politik.
Segala macam, segala situasi yang ada.
Dan musik itu sebenarnya seperti lukisan ya, atau seperti potret.
Tapi dalam bentuk aural gitu loh.
Jadi mencerminkan saat ini tuh apa sih yang sedang terjadi.
Jadi saya bikin lagu Natal yang judulnya The First Noel.
Terus kemudian ada azan yang kita selalu dengar, azan maghrib.
Dan akhirnya karya itu berakhir dengan
Dengan kemenangan lah.
Tujuannya sebenarnya ya hanya untuk menunjukkan bahwa kalau di musik.
Itu segala bentuk agama, kepercayaan, dan musik ya.
Dengan perbedaannya itu bisa saling berpadu.
Dan bahkan bisa bikin musik yang indah.